Cycling di Jabar 2024, event kolaborasi Harian Kompas dengan pemerintah Provinsi Jawa Barat akan kembali digelar 25 Mei dengan tema Semangat Jawara.
Cycling di Jabar merupakan kegiatan untuk mengagungkan potensi Jawa Barat melalui aktivitas bersepeda.
Event yang akan digelar pada 25 Mei ini bertajuk Sumanget Jawara akan mengajak pesepeda melahap 213 km dari Cirebon hingga pantai barat Pangandaran di Jabar Selatan.
Selain menjadi semangat bagi pesepeda, semangat Jawara juga diharapkan akan membawa dampak positif dalam mempengaruhi perkembangan sektor ekonomi dan pariwisata ke depannya dengan melibatkan berbagai sektor.
Semangat Jawara kita ingin meneguhkan lagi bahwa semangat juara itu memang perlu diperluas ya.
Dan kalau dulu Jabar itu kandangnya juara dalam hal balap sepeda.
Ini perlu kita terus perjuangkan, perlu terus usahakan sehingga lahir lagi kader-kader juara baru di balap sepeda.